Kalau kalian itu pamrih mengharap imbalan, jadi nolongnya nggak ikhlas. Itu namanya ria. Eh, yang penting aku nolong, emang kamu nggak ada nolong-nolongnya? Aku nolong. Stop! Sobri, malam ini kamu tidur di kamarnya Lukman sama Indra. Alamak, berarti yang tidur di kasur saya siapa dong? Iya, susah banget, saya udah ngebul-ngebul, Pak Ustadz. Iya, itu juga. Iya, positif. Jadi begini, saya itu kalau berada di dalam masjid, saya jarang.
Sekali untuk mengaktifkan handphone karena saya takut mengganggu orang-orang yang sedang beribadah. Emangnya ada apa sih, Positi? Anu Pak Ustadz, tadi Ustadz Musa ngabarin saya.
Dia kata itu kakek Arif udah pulang ke rumahnya.
Berarti kita nggak jadi dihukum dong Ustadz, ya kan? Yeay!
Jadi dihukum tos dulu dong.
Tapi hukumannya tetap jadi.
Tapi asalkan mereka bisa menjawab pertanyaan saya.
Lukman, Indra, Sobri.
Kalian tahu nggak siapa aja yang tidak wajib untuk sholat?
Anak-anak alias anak kecil.
Karena dia itu belum wajib sholat.
Bila dia belum balik.
Nah, tapi, tapi, oh tapi.
Dia harus belajar sholat dari umur.
Karena orang gila itu gak punya kesadaran.
Ya Allah, Ustazah.
Ya, alhamdulillah banget ya.
Kita bakal ketemu bulan puasa.
Kita masih dikasih kesempatan oleh Allah.
Bertemu bulan puasa.
Bulan yang penuh rahmat.
Tempat kita cari pahala yang banyak ya nggak, Po?
Empo mani ustazah.
Mpok mah cuma satu kepengenan Mpok.
Iya, aku belum pernah coba kalau ke Positi.
Ustazah mancul.
Ustazah Positi.
Kalian kok belum pada tidur?
Mukanya udah pada ngantuk gitu?
Ya begitulah Ustazah.
Sebenarnya Butet itu udah capek.
Afwan, Pak Siti, boleh minta tolong tidak?
Soalnya udah lama banget.
Positi tuh udah dongeng.
Nanti didongengin sama Positi, tapi kalian balik ke kamar dulu ya.
Kita nggak mau.
Pokoknya kita mau didongengnya sekarang.
Gimana pun caranya harus sekarang.
Tapi kalian duduk dulu.
Jadi begini ceritanya.
Pada suatu hari.
Ada sebuah desa.
Hiduplah seorang yang sangat miskin sekali.
Saking pengennya dia beribadah haji.
Dia itu menggunakan tabungannya untuk bertahan hidup.
Dan akhirnya dia berjalan kaki sampai menuju Mekah.
Aduh, kalian itu harusnya tahu ya.
Orang-orang yang bisa masuk Ka'bah itu.
Hanyalah orang-orang hayal.
Bukan orang-orang kucel kayak kalian.
Jadi kalian itu harusnya sadar diri.
Kalau gitu kita bertiga mau masuk ke Ka'bah.
Kalian tunggu di sini.
Nanti dilarang lagi.
Kalau mau masuk Ka'bah.
Itu yang penting niatnya, bukan penampilannya.
Lihat aja nanti pasti kalian bertiga nggak boleh masuk Ka'bah.
Lihat tuh, Ka'bah sudah ada di tengah.
Mari kita masuk ke Ka'bah.
Tapi harus kompak.
Satu, dua, tiga.
Kalian itu harus semangat lah.
Tengok, Ka'bah sudah ada di depan mata.
Tapi kalian tidak bisa masuk.
Gak bisa masuk.
What happened sih?
Ada apa sih?
Kok kita nggak boleh masuk?
Kenapa sih Papa Duga?
Menggunakan pesawat yang ilegal.
Jadi kalian tidak bisa masuk.
Tapi kok petugas kita itu kan.
Udah naik pesawat.
Terus Ka'bah itu kan sudah ada di depan mata kita.
Makanya dari hati pakai niat.
Silakan ikuti saya untuk dimintai keterangan.
Kasih ya Allah.
Kita sudah sampai.
Jadi begitu deh ceritanya.
Sederhana tapi punya niat kuat.
Jalan kaki pun bisa sampai Mekah.
Bener tuh, Pok.
Jadi ya kalau orang sombong itu.
Padahal dia udah deket Ka'bah.
Tapi dikasih ujian sama Allah.
Akhirnya uangnya itu yang udah puluhan juta dikeluarin.
Malah jadi gagal pergi haji ya, Pok.
Iya bener Ustazah.
Jadi begitu ceritanya.
Kok jadi pada merem begitu sih?
Tandanya Mpo berhasil dongenginnya, Po. Assalamualaikum. Apa nih? Kalau orang salam itu jawab. Waalaikumsalam. Bemo, ini gara-gara kalian kakek Arif hampir mau hilang. Oh, hilang. Aku.
Berniat baik. Emang kamu doang yang boleh berniat.
Harus berlomba-lomba dalam kebaikan.
Kamu gimana sih?
Seperti dalam surat Al-Baqarah ayat 114.
Fastabiqul khairat, betul tidak teman-teman?
Udah deh, jangan pakai banyak alasan.
Kalau kalian itu pamrih mengharap imbalan.
Itu namanya ria.
Sobri, malam ini kamu tidur di kamarnya Lukman sama Indra.
Berarti yang tidur di kasur saya siapa dong?
Musa yang mulia dasantun.
Kembali ke kamar.
Lukman, Indra, Sobri, cepat cabut.
Sekarang kalian.

udah jatuh udah kepentok
Ustadz.